Dari Anies Baswedan dengan
Semakin dekat dengan pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden,
Koalisi partai semakin bergejolak.
Kamis semalam 31 Agustus, Partai Demokrat yang merupakan bagian dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Mengungkap isu duet Anies Baswedan dan Muhaymin Iskandar atau Caimin.
Ketua Umum PKB, sebagai capres dan cawapres.
Wacana ini dianggap sebagai pengkhianatan kepada Partai Demokrat.
Usai rapat Majelis Tinggi Partai Demokrat di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono di Puri Cikeas, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Juru bicara Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra menyebut.
Koalisi perubahan yang terdiri atas Partai Nasdem, Demokrat, dan PKS secara otomatis bubar.
Saat ini juga menyesalkan sebenarnya, tidak menduga bagaimana teman-teman Nasdem dan Mas Anies bisa di belakang kami bersekongkol membuat koalisi baru.
Ini koalisi baru.
Kenapa? Karena di surat perjanjiannya yang kami tahu itu adalah Nasdem dan PKB bersepakat mengusung Mas Anies dan Cak Imin.
Ya, bagi kami ini tentu bagian dari pengkhianatan terhadap koalisi perubahan.
Isu duet Anies dan Caimin mulai santer pada Kamis siang setelah Anies bertemu dengan Ibunda Muhaimin Iskandar di Jombang, Jawa Timur.
Pertemuan ini seakan menyiratkan bahwa Anies Baswedan akan menggandeng Muhaimin Iskandar sebagai calon pendampingnya dalam pemilihan presiden mendatang.
Kamis malam melalui keterangan persnya, Sekjen Partai Demokrat Teuku Riefki Harsya menyampaikan informasi duet Anies dan Caimin didapat dari Sudirman Said.
Penetapan ini dilakukan secara sepihak oleh Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Partai Demokrat juga telah melakukan konfirmasi kepada Anies Baswedan yang menyatakan informasi itu benar.
Sikap baca pres Anies Baswedan juga dianggap berbeda.
Padahal 23 Januari 2023, Anies mengajak Ketua Umum Partai Demokrat AHY untuk menjemput takdir sebagai capres dan cawapres 2024.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh membantah dirinya berkhianat terhadap koalisi perubahan.
Surya mengatakan akan tetap berkomunikasi dengan Partai Demokrat.
Kalian lihat kira-kira model saya ini kira-kira ada bakat.
Sebagai pengkhianat atau tidak, kan itu aja.
Tapi saya hormati itu.
Komunikasi tetap harus bisa.
Kalaupun nggak di dunia, di akhirat.
Dengan wacana Caimin mendampingi Anies, apakah ini berarti Partai Kebangkitan Bangsa hengkang dari Koalisi Indonesia Maju?
Ketua Umum Partai Gerindra dan baca pres koalisi ini Prabowo Subianto tidak membenarkan ataupun membantah.
Demokrasi kita musyawarah.
Saya sendiri belum dengar rencana-rencana itu.
Tapi itu demokrasi, kita negosiasi, kita musyawarah.
Wakil presiden nanti saatnya ada.
Terus wakil presiden ditanyain.
Partai Keadilan Sejahtera atau PKS, salah satu pendukung koalisi perubahan, menyatakan akan merespon secara resmi di kantor DPP PKS.
Ketua DPP PKS.
Mardani Alisera mengatakan ia masih berpikir positif soal wacana duet Anies dan Caimin.
Menurutnya, wacana ini masih tahap awal.
Sejauh ini sejumlah kader Partai Demokrat menyebut koalisi perubahan telah bubar.
Hingga Jumat pagi, 1 September, belum ada pernyataan resmi Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono terkait dukungan Demokrat kepada bakal capres Anies Baswedan.
Tim Liputan CNN Indonesia.